Kalau udah kabur begitu kan.
Berarti ilmunya Pak Ustadz nyampe.
Ya bagus sih tapi ya.
Kalau kabur begitu enakan, Neng.
Kita kejar tuh.
Pak De kejar, Pak De kejar.
Ngapain kamu ada di sini, ha?
Diri, diri, bangun.
Aduh, ini anak siapa lagi nih?
Ada apa lagi sih, ribut aja kerjaannya.
Ada apa lagi Haikal?
Fikri kabur lagi, Pak Ustadz.
Orang kabur ngapain dicari-cariin sih?
Orang udah gak ada diomongin.
Yang ada yang diomongin.
Tadi kemarin kayak Fikri.
tadi kemarin udah
tadi kemarin udah
Sekarang cepetan cari, cari sampai ketemu.
Ke segala arah, ke segala penjuru.
Tahun depan abis Idul Adha.
Pakai nanya cepet cepet cepetan.
Cari ke mana aja cepetan.
Cepetan, sana sana cari cari.
Aduh, ya Allah.
Kabur lagi sih.
Kalau misalkan.
Lulu pulang terus Fikri belum ketemu bisa berapa ini?
Saya udah coba cari ke ruangan guru, tapi nggak ada.
Iya betul, Ustadz.
Sudah ke mana-mana cari.
Ke kamar-kamar sampai ke dapur juga nggak ada.
Ya, kita juga udah cari di kamar kita nggak ada.
Iya, Pak Ustadz, gak ada.
Iya, Pak Ustadz.
Di asrama santriwati pun tak ada si Fikri.
iya pak ustadz
Coba untuk mencari Fikri di luar pesantren.
Dan beberapanya lagi cari di sekitar pondok pesantren.
Kalau kamu ikut cari Fikri, nanti yang hilang jadi dua orang.
Emang enak nggak dikasih kepercayaan sama Ustadz Musa.
Sobri, Lukman dan Hadi cari Haikal ke warung Lilis.
Ya, kemudian Fajar dan Ahmad cari di luar pesantren bersama Ustadz Ridwan.
Saya ikut mau.
Gak usah, udah ya.
Cukup mengerti semuanya?
Nanti yang di luar pesantren kalau nggak ketemu kembali ke pondok dan aktivitas seperti biasa ya.
Ya sudah kalau begitu selamat mencari.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yuk, Ahmad, Fajar.
Mau beli apa?
Kak, coklat itu berapa?
Yang ini satunya 1.000.
Kalau roti 2.000.
Kaleng itu tuh.
Oh, itu 1.000.
Emangnya kamu mau beli yang mana?
Enggak kok, cuma nanya doang.
Bukan drum.
Beli coklatnya dua.
Kakak, aku Fikri dari Pesantren Kunanta.
Oh, dari Kunanta.
Oh, kakak yang itu.
Makasih ya, Kak.
Lihat, tadi dia ambil coklat, roti sama kacang.
Sekarang kamu bayar roti sama yang lainnya.
Terus dia ke mana?
Kamu punya uang.
Wih, banyak tuh.
Ini deh, aku juga curiga.

Eh, kamu turun nggak?
Enggak gitu, Pak.
Saya tadi lihat ada anak kecil di sini.
Kalian bertiga itu pakai baju koko.
Aduh, ampun, ampun, ampun.
Siapa sih orang tua kalian, ha?
Nggak pernah dididik ya?
Kalau ada anak kecil segini.
Ini pakai kopi ya.
Ya. Kayaknya naik mobil Bapak.
Ngeles aja mana ada ah.
Sekarang ngapain pakai di sini? Ha?
Pergi, pergi, pergi.
Itu mobilnya kayaknya mau ke pasar deh.
Yaudah yuk kita ikutin aja.
Kan kita disuruh nyari.
Bukan main bola.
Lu ngapa jadi main bola di situ?
Nanti aja kalau ada Pak Ustadz.
Di lapangan becek.
Malah dia nendang.
Ya, Dot, bolanya lambung, Dot.
Emang dasar bocah.
Nggak tahu sopan santun.
Nggak ada etikanya.
Orang tua suruh ngambil bola.
Yang nendang dia, yang main dia.
Pinter juga tuh anak.
Firasat aku nggak enak ya.
Pinter juga tuh anak.
salam balik dong pak ustad
Hehehe.
salam balik dong
Ke Tasik beli kedondong.
Jangan berisik dong.
Ajak-ajak dong.
Siap, siap. Jadi gini.
Kan saya larang untuk nyari Fikri keluar dari pondok.
Terus tau gak?
Dia tuh pura-pura ini, pura-pura main bola sama Dodot gitu.
Terus bolanya ditendang keluar.
Dia pura-pura ambil bolanya.
Jadi dia bisa keluar dari pondok.
Siapa dulu dong ustadznya?
Siapa dulu Pakde-nya?
Kalau udah kabur begitu kan.
Berarti ilmunya Pak Ustadz nyampe.
Tentang kreativitas.
Ya bagus sih tapi ya.
Kalau kabur begitu enakan, Neng.
Kita kejar tuh.
kejar pak d kejar
Ngapain kamu ada di sini, ha?
Diri, diri, diri, bangun.
Aduh, ini anak siapa lagi nih, ha?
Eh, sini.
Makasih.
Fikri orang tuanya di mana?
Dek, kalau lagi makan itu nggak boleh sambil diri, nggak boleh jalan juga, apalagi sambil ngomong.
Kan diajak ngobrol.
Fikri kayaknya lapar banget ya.
Ya udah deh kalau gitu. Ini buat Fikri aja.